Siswa-siswi sekolah menengah atas di Situbondo, Jawa Timur harus mencari koneksi internet agar
Bisa belajar daring. Setiap hari saat jam pelajaran sekolah, mereka harus mendatangi
Balai desa untuk menumpang WiFi gratis. Bersama teman-temannya. Kenapa kok harus nyari wifi gratis?
Pihak sekolah mengaku harus mencari solusi karena banyak orang tua mengeluh kesulitan beli.
Data internet. Apalagi instruksi Menteri Pendidikan agar alokasikan dana BOS untuk
Data internet dirasa tidak mampu dan tidak cukup untuk seluruh siswa. Kendala itu adalah masalah.
Koneksi internet atau pulsa data atau paket internet dari para orang tua. Nah, ini memang ada.
Alokasi itu di BOS. Namun kalau itu kita alokasikan tiap bulan rasanya tidak akan mencukupi. Layanan WiFi.
Gratis kerjasama sekolah dan pemerintah desa ini sudah berlangsung selama 3 hari sejak.
Senin lalu. 8 dari 15 desa sudah bersedia menyediakan fasilitas bagi siswa mereka.